Kita kembali bergeser ke informasi lainnya, pemerintah Kota Semarang membeli sedikitnya 5 mobil SMK tipe Bima untuk tahun anggaran 2020.
Mobil buatan Solo yang berbahan bakar campuran bensin dengan gas ini digunakan sebagai mobil sarana dan prasarana Badan Layanan Umum Bus Rapid Transit Trans Semarang, Jawa Tengah.
Ya, mobil SMK ini sudah mulai datang ke Semarang. Dana pembelian mobil seharga 120 juta rupiah ini diambil dari APBD murni dan APBD perubahan.
Nama mobil Esemka awal muncul pada 2012 saat Joko Widodo masih menjadi wali kota Solo saat terpilih sebagai gubernur Jakarta.
Mobil sempat dibawa oleh Joko Widodo. Pada September 2019, Presiden Joko Widodo meresmikan pabrik SMK di Boyolali, Jawa Tengah. Power steering dan ini berapa power steering ya, Mas? Harganya 8 juta. 8 juta.
mobil sempat dibawa oleh joko widodo pada september dua ribu sembilan belas presiden joko widodo meresmikan pabrik smk di boyolali jawa tengah